Allahus somad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan.
Ampun, ampun, jangan, jangan, ampun, aku tobat. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Jangan pernah kurang ajar lagi kepada Romo.
Hong Wilaheng Ingsun Sukma Jati Lebur Ing Bayu.
Wilaheng jangga pisah saking raha.
Agenung Ajo Rangkahan Sandurga.
Mari kita sambut.
Ada apa ini?
Auzubillahi minasyaitonirrajim.
Bakawulu. Mau apa lagi dia?
Siapa yang berani kurang ajar pada muridku?
Kalian dengar suara wanita tertawa tadi?
Sepertinya dekat sekali.
Seperti di atas kepala kita.
Tapi tidak ada siapa-siapa.
Assalamualaikum.
Assalamualaikum.
ya abadi bismillahirrahmanirrahim
baba lord allah
Kurang ajar. Mereka terlindungi oleh Nur Sejati.
Aku tidak akan bisa mendekati mereka selama mereka masih mendapat perlindungan Nur Wahyu Agung. Ah!
Murid tidak tahu diuntung.
Kenapa diam saja? Teman seperguruanmu sedang dalam bahaya.
Maaf Guru, apa telah terjadi sesuatu pada Ki Haryo Bakawulu?
Sekarang dalam kekuasaan Ki Untoro dan tertawan di rumahnya.
Bebaskan dia. Kamu yang bisa melakukannya.
Besok akan ada tiga orang santri Ki Untoro yang mengantarkan surat kepadamu.
Ki Untoro meminta Bakawulung ditukar dengan Pitaloka.
Bagaimana caranya, Guru?
Salah seorang dari ketiga murid Ki Untoro itu ada yang bernama Pugu.
Gunakan aji kemat pengasihmu padanya.
Gunakan dia sebagai alatmu untuk menyelamatkan Ki Baka Wulung.
Apa yang terjadi?
Apa yang terjadi dengannya?
Dia kesakitan.
Aku harus membawanya ke tabib.
Dia tidak butuh tabib.